Tidak hanya cuaca panas, Kementerian Kesehatan Republik Indonesia mengimbau calon haji Indonesia.
Mewaspadai penyakit Middle East Respiratory Syndrome atau MERS yang disebabkan virus corona.
Salah satu cara untuk menghindari penyakit ini ialah tidak berinteraksi secara langsung dengan unta ketika berada di Arab Saudi.
Karena air liur unta menjadi salah satu media penularan MERS.
Sebanyak 654 jemaah calon haji dari Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Dilepas oleh jajaran Forkompimda Kabupaten Semarang di pendopo Rumah Dinas Bupati Semarang Rabu siang.
Para jemaah calon haji diimbau agar menjaga kesehatan pribadi karena adanya peningkatan suhu di Tanah Suci.
Selain peningkatan suhu, para jemaah calon haji juga diimbau agar mengantisipasi terserang penyakit.
Imbauan waspada MERS ini juga sebelumnya disampaikan oleh Menteri Kesehatan Nila Muluk.
Untuk mengantisipasi penularan penyakit yang menyerang pernafasan ini,
Nila Muluk mengimbau jemaah haji Indonesia tidak berdekatan atau melakukan kontak fisik dengan unta.
Penyebabnya, air liur unta menjadi salah satu media penyebaran penyakit MERS. Ya betul, saya kena diketahui virusnya berasal.
Penyakit MERS kini tengah mewabah di beberapa negara.
Salah satunya adalah Arab Saudi.
Padahal bulan ini merupakan bulan haji.
Di mana sedikitnya 220 ribu warga negara Indonesia berada di Arab Saudi untuk beribadah haji.
Dilansir dari detik.com,
Gejala klinis MERS seperti flu,
Serta kesulitan bernafas.
Gejala lain yang mungkin terjadi adalah mual dan muntah.
Serta radang paru-paru atau pneumonia.
Untuk menjaga agar tidak tertular virus MERS,
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan.
Seperti sering mencuci tangan dengan air dan sabun.
Dan hindari kontak dengan unta.
Hal terpenting ialah makan makanan bergizi.
Serta segera hubungi anggota medis jika merasa sakit.